Jaksa Komisi Pemberantasan Korupsi menuntut mantan Hakim Mahkamah Konstitusi Patrialis Akbar.
Dengan hukuman penjara 12 tahun 6 bulan dan denda 500 juta rupiah.
Jaksa juga meminta Patrialis mengembalikan uang 10.000 dolar Amerika Serikat.
Karena menerima suap dari pengusaha Basuki Hariman.
Suap ini diterima dalam pembahasan uji Undang-Undang Nomor 41 Tahun 2014.
Mengenai peternakan kesehatan hewan di Mahkamah Konstitusi.
Dalam persidangan yang digelar Senin siang,
Jaksa KPK membacakan poin-poin yang mengarahkan pada dugaan penerimaan suap oleh Patrialis Akbar.
Jaksa menilai Patrialis sebagai hakim MK kala itu telah secara sadar.
Menerima suap uang sebesar 10.000 dolar Amerika Serikat dan Rp4.035.500.
Ia beberapa kali melakukan pertemuan dengan Kamaludin yang kini juga telah menjadi terdakwa.
Kamaludin diduga berperan.
Sebagai perantara yang menjadi penghubung untuk membahas permintaan Basuki Hariman.
Agar Patrialis mendukung upaya uji undang-undang tersebut.
Jaksa menuntut Patrialis Akbar hukuman 12 tahun 6 bulan penjara.
Dan denda 500 juta rupiah subsidiar 6 bulan kurungan.
Ia juga diminta mengembalikan uang sebesar 10.000 dolar Amerika Serikat.
Serta Rp4.035.000 subsidiar 1 tahun kurungan.
Patrialis Akbar langsung bereaksi ketika diminta komentar soal berkas tuntutan yang disusun JPU.
Ia menegaskan akan membeberkan fakta-fakta di dalam berkas pembelaan atau pledoi.
Sekali lagi saya tetap menghormati.
Karena memang tugasnya jaksa penuntut umum memang menuntut orang.
Tugas saya sebagai terdakwa dan penasihat hukum akan mengungkapkan fakta.
Tidak hanya sekedar membela diri.
Tapi lebih kepada mengungkapkan fakta.
Selain Patrialis, dalam sidang yang sama dibacakan pula tuntutan kepada terdakwa lain.
Yakni pihak swasta Kamaludin.
Penghubung Patrialis Akbar dengan pengusaha Basuki Hariman itu.
Dituntut 8 tahun penjara dan denda 250 juta rupiah subsidiar 3 bulan.
Ia juga diminta mengembalikan uang sebesar 40.000 dolar Amerika Serikat.
Subsidiar 9 bulan kurungan penjara.
Sidang akan kembali digelar Senin pekan depan dengan agenda.
Mendengarkan nota pembelaan atau pledoi.
Dea Kartika, Jakarta.